Seorang pengendara motor tewas dan lainnya kritis usai bertabrakan dengan truk pengangkut pasir di jalur berlawanan Ponorogo Magetan.
Keluarga korban tak kuasa menahan kesedihan, langsung menari histeris di lokasi kejadian.
Mariatun langsung menangis histeris saat mengetahui keponakannya Doni Romadoni tewas dalam kecelakaan di jalur Ponorogo Magetan Minggu dini hari.
Korban tewas saat motor yang dikendarainya bertabrakan dengan sebuah truk pasir yang melaju di lajur kanan karena menghindari material tanah di pinggir jalan.
Korban tewas dengan luka parah di kepala.
Sementara temannya kritis akibat patah tulang di kakinya.
Saya posisi menghindar dari itu tanah uruk.
Jadi posisi kan mengambil ke kanan.
Nah, itu sepeda motor dari lawan arah kencang banget.
Nggak sempat ngerem tadi, Pak.
Ya sempat, tapi gimana ya, nggak mampu lah jelas.
Saat ini teman korban masih menjalani perawatan intensif di RSUD Dr. Harjono.
Sedangkan sopir dan truknya dalam pemeriksaan polisi.